Aku takut, Pak Ustadz, aku takut.
Ibu ngusir aku. Katanya aku nggak boleh tinggal di sana lagi.
Ini tuh bukan urusannya Pak Ustadz, juga bukan urusannya kalian.
Jadi mendingan gak usah pada ikut campur deh.
Eh, Lisa, kalau bicara sama Pak Ustadz yang sopan dong.
Iya, anak kamu sekarang kan ada di rumahnya Pak Ustadz.
Siapa yang suruh? Lagian saya nggak pernah ngerasa kalau itu anak saya.
Saya mau minum, Pak, saya haus.
Kecil-kecil udah jadi pengemis, gimana kalau udah besar?
Pak, sini sepatunya, Pak.
Mau nyemir gimana kamu? Mana peralatan kamu? Mana?
Pakai ini aja, Pak.
Nggak jadi. Sana, sana, sana.
Kamu seneng gak aku bawa ke sini?
Makasih udah bawa aku ke sini.
Itu pasti setelah urusan bisnisku selesai, aku pasti nikahin kamu.
Ya udah, aku doain supaya bisnis kamu sukses dan lancar.
Tapi nanti kalau kamu jadi nikahin aku nggak mau tinggal di sini ya.
Aku udah bosen. Aku mau ikut di Jakarta.
Itu mah udah pasti. Udah kamu tenang aja.
Deh.
Dengan begitu, aku akan terbebas dari anak beduk itu selama-lamanya.
Ngapain lagi dia harus muncul di sini sih?
Pak, kasihan Pak, saya belum makan dari kemarin. Balonku ada 5, rupa-rupa warnanya.
Ngapain lagi dia harus muncul di sini sih?
Pak, kasihan Pak, saya belum makan dari kemarin.
Jangan dibuka. Udah jangan dibuka.
Udah deh, jangan. Siapa tahu dia jahat.
Anak sekecil gitu. Dia bisa apa? Kamu nih aneh-aneh aja ya.
Bukan gitu, siapa tahu ada orang gede di belakangnya.
Udah deh, jangan ngambil resiko. Yuk kita pulang aja.
Masya Allah. Tuh, Pak.
Pak Ustadz, kenapa ini anak Pak Ustadz?
Kamu. Kamu.
Ibu ngusir aku.
Katanya aku nggak boleh tinggal di sana lagi.
Kenapa bisa begitu?
Kamu berbuat kesalahan.
Tapi kenapa bisa begitu?
Kenapa sampai ibu mengusir kamu?
Aku juga nggak tahu, Pak Ustadz.
Emang ibu kayaknya gak suka sama aku.
Ibu pernah bilang.
Katanya aku bukan anak ibu.
Juga bukan anak ayahku.
Tufa tidak usah khawatir.
Tufa bisa tinggal di rumah Bapak.
Ini tuh bukan urusannya Pak Ustadz.
Juga bukan urusannya kalian.
Jadi mendingan gak usah pada ikut campur deh.
Kalau bicara sama Pak Ustadz.
Anak kamu sekarang kan ada di rumahnya Pak Ustadz.
Siapa yang suruh?
Lagian saya nggak pernah ngerasa.
Waktu Mas Fikri bawa anak itu ke rumah ini.
Saya nggak setuju.
Jadi sekarang kamu benar-benar tidak peduli lagi.
Dasar perempuan gak punya hati.
Bener-bener beda ya kamu sama mendiang suami kamu.
Kalau kamu sudah tidak mau menerima anak itu lagi.
Biar anak itu tinggal di rumah saya saja.
Kalau ada apa-apa.
Kita semua gak ada yang peduli sama kamu.
Lagian juga saya udah mau buru-buru pergi dari kampung ini.
Terus saya pindah dari kampung yang bosenin ini.
Tis.
itu mereka ngapain

itu mereka ngapain
auk tuh orang orang kampung pada minta sumbangan
Tuh orang-orang kampung pada minta sumbangan.
Makanya Her, cepetan dong nikahin aku.
Aku udah bosen tinggal di kampung ini.
Aku tuh masih banyak urusan yang aku harus selesaikan.
Tapi aku udah bosen sama orang-orang kampung itu.
Aku pengen buru-buru pindah.
Kalau mau pindah mah.
Nggak usah nunggu kita nikah segala.
Ntar aku cariin kontrakan di Jakarta.
Banyak kontrakan Jakarta.
Buku tabungan siapa ini?
300 juta.
Juta.
uang dari mana
Nih.
Jangan-jangan ini peninggalan mendiang orang tuanya.
Jadi kamu udah punya anak? Kok kamu tega sih bohongin aku? Dengerin aku dulu dong.
Her. Dia itu.
uang dari mana
Aku, dia itu anak pungut.
Waktu itu suamiku nemuin dia.

Ini orang tuanya orang kaya.
Karena setiap bulan orang tuanya ngasih uang sama suamiku.
Dan sebelum dia meninggal,
Dia masukin ke tabungan.
Sekarang anak itu mana?
Aku udah usir dan dia sekarang tinggal sama Pak Ustadz.